Satu, Mi, jalan. Kita percepat Rumana sama Ramadi nikah. Setelah mereka menikah,
Status sosialnya pasti akan berubah.
Abah nih emang bener-bener jagoan deh, pantes jadi laki aye. Gila, ternyata udah larinya.
Si Nelan tuh, Bah. Aduh, ternyata ada pengaruhnya juga sama otak Abah.
Sabar dong, mau pada ke mana sih buru-buru amat? Gue juga kok. Aduh, Bu, sabar dong, Bu. Nah, sama.
Ibu udah Kokom hitung. Nih kembaliannya.
Kembaliannya. Kan duit gua gocap, Kom. Lu lihat dulu tuh duitnya di brankas.
Perasaan 20.000 deh, Bu. 50. Oh iya kali ya, Kokom lupa. Maaf ya, Bu.
Ya, makasih, Kom, ya. Makasih. Iya, sama-sama. Gocap juga, Tan?
Ini kembalian. Makasih. Akhirnya laris juga nih belanjaan.
Si Rumane udah putus sama si Robi, adanya si itu Rodie. Iya sih, Bu, aku.
Juga itu tahu kok. Ini masalahnya enggak habis gue pikir. Itu emaknya si Sulam merengek-rengek.
Sampai sebegitunya ya emak, Bu Haji. Tuh dia. Gue mana mau ngizinin si Rumana balik sama si Robi. Udah.
Gitu si Rumana juga udah kagak mau sama si Robi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bu Haja Rodia. Silakan duduk, Bu. Silakan.
Mau nanya Bu Haji, emang benar katanya si Mang.
Sebenarnya ayah sebagai empoknya si Robi itu dari dulu udah pengen si Robi itu mutusin si Rumana.
Kagak salah tuh ngomongnya.
Ayah lebih suka si Robi itu sama si Rere.
Anaknya baik sama ayah.
Sama Bang Sulam.
Udah tuh dia sopan banget sama emak.
Baru aja dia kenal.
Lama-lama juga ketahuan belangnya.
Aslinya anaknya tuh baik.
Malah kata si Robi.
Semua keluarganya itu.
Keluarga yang berpendidikan.
Dan si Rere nya sendiri.
Apaan tuh, Bu Haji?
Saya juga nggak ngerti.
Dosen di Surabaya.
Mamanya sekretaris partai.
Di wilayah Jawa Timur.
Kalau begitu dari keluarga berpendidikan.
Dong Bu Haji.
Pastinya kaya banget deh.
Insya Allah cewek yang ini sekarang.
Jauh lebih baik dari.
Gua nggak betah di sini deh nih ah.
Pengen pulang aja ah.
Capek ngedengerin gosip yang gak bermutu.
Assalamualaikum. Eh, Bu.
eh bu aji
Orang arisannya aja belum dimulai.
Siapa yang dapet? Bodo amat.
Kehilangan duit.
Gue kesel sama si Rodia.
Ada masalah apa dengan Umi?
Akhlak dan kedudukan lebih tinggi.
Pacarnya si Robi tuh, si Rere.
Bilang daripada si Rumana katanya begitu. Sebel, sebel, sebel ya. Kurang ajar amat ya si.
Rodia? Seberapa tinggi sih Rere itu? Terus katanya, Pak, bapaknya si Rere itu dosen, anggota dewan. Dia bilang.
Begitu sama kita. Wah. Kurang ajar ya Rodiah itu. Terus dibilang apa dia tentang anak kita? Nah, terus dia bilang katanya.
Si rumahnya cuma menang di jilbab doang. Kurang ajar nggak tuh katanya. Sekolah di Kairo tapi kagak.
Sarjana. Ngajar amat si Rodiah nih ya. Pokoknya Umi minta Abah harus gagalin hubungan si Rodi.
Sama si Rere. Lah, kalau soal itu mah susah, Mi. Abah kenal juga nggak sama si Rere? Gimana ngegagalinya?
Juga sih. Habis.
Gimana ya, Pak? Tapi menurut Abah ada satu Mi jalan. Kita percepat Rumana sama Ramadi.
Nikah. Setelah mereka menikah, Status sosialnya pasti akan berubah. Bener itu.
Emang bener-bener jagoan deh. Pantes jadi laki aye. Gila, ternyata kuda larinya sih.
Nelan tuh, Bah. Aduh, ternyata ada pengaruhnya juga sama otak Abah.
Boleh kagak apa-apa.
Roh lega deh mak rasanya.
Kenapa lu senyum-senyum gitu, Rok?
Enggak, sekarang semuanya udah terjawab.
Selama ini perasaan Roh gak enak ngelihat keluarga Haji Muhyiddin.
Yang pura-pura baik sama kita.
Biasa, Haja Maimunah itu nyindir-nyindir hubungan Rumana sama Robi.
Terus keluarga kita juga dihina hina, Mak.
Jadi lo terpojok dong ya.
Aduh, mana gua nggak ada lagi waktu tadi. Ah.
Mak tenang aja. Tadi roh lawan.
Sampai Haji Maimunah malu kabur dia.
Si Rere itu sarjana, terus papahnya dosen di Surabaya.
Di salah satu partai wilayah Jawa Timur.
Terus dia langsung kabur, Mak.
Juga ya. Kenapa kamu bisa kabur apa sih?
Emang ada-ada aja tuh kelakuan laki bini berdua.
Lam, tapi si Roni sekarang nih hebat.
Dia berani dia sama tuh si Maimunah itu.
Bayangin aja lu, dia bisa kabur sama si Roh.
Iya, itu namanya baru berita.
Ntar ada seri.
Keduanya nih.
Mak, kalau masih sakit mendingan rencana ke panti asuhan ditunda aja deh besok besok ya.
Enggak, orang udah niatnya besok.
Gak baik.
Sesuatu yang baik itu mesti didahulukan.
Joni juga setuju.
Mentang-mentang ada mas-masnya, Bang.
Itu bahasa Jawa.
Itu bahasa Inggris, Mak.
Aduh, Bah. Waktu sholat Umi sempat berpikir tuh, Bah.
Gimana kalau kita ke rumah Ibu Rasidi aja?
Suruh dia buru-buru ngelamar si Rumana.
Ya boleh juga tuh Mi.
Tapi Abah tadi waktu sholat juga mikir kayak gitu.
Cuman abah nggak terusin.
Jadi abah mikirin apa?
Ya, Abah tadi mikir.
Kita mesti bikin sesuatu semacam makan malam di restoran.
Repot dong ngeluarin duit.
Pura pura kita, Mi.
Ntar waktu bayarnya kita suruh Rahmadi bayarnya.
Oke juga tuh, Bah.
Tapi siapa dulu Mi?
Tapi Abah pikir-pikir ya, Mi.
ya udah abah ngelakuin kebun kebunan

abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan
abah ngelakuin kebun kebunan